Beralih ke informasi terkait dengan indeks kualitas udara.
Di mana penjabat Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono menilai kendaraan konvensional
Jadi salah satu penyumbang polusi terbesar terhadap udara Jakarta.
Heru bahkan menyebut bahwa Pemprov DKI tak mampu bergerak sendiri.
Untuk mengurangi tingkat polusi udara, dibutuhkan peran serta warga Jakarta.
Sementara itu Wali Kota Tangerang Selatan Benyamin Davnie.
Kualitas udara yang buruk di Tangsel disebabkan oleh sejumlah faktor.
Di antaranya adanya asap kendaraan bermotor hingga pembakaran sampah oleh warga.
Kualitas udara di ibu kota Jakarta saat ini kembali memasuki kategori tidak sehat alias buruk.
Terlihat asap putih dan kelabu di langit Jakarta yang menyamarkan pandangan mata.
Terlebih saat memandang gedung-gedung tinggi pencakar langit.
Berdasarkan data IQR pada Kamis pukul 6.
Indeks kualitas udara Jakarta mencapai angka 159 atau dalam kategori tidak sehat.
Pejabat Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono pada Kamis sore menilai.
Kendaraan konvensional bisa menjadi salah satu penyumbang polusi terbesar terhadap udara Jakarta.
Heru pun tak menampik Pemprov DKI tak mampu jika harus bergerak sendiri.
Untuk mengurangi tingkat polusi udara sehingga harus dibantu oleh masyarakat.
Kan 50% itu penyumbang polusi dari transportasi. Kita.
Sama-sama kalau hanya DKI juga nggak kuat juga. DKI sekuat apa.
Pun ya, polisi itu tetap ada kalau tidak bisa bersama-sama.
Sementara itu menanggapi kualitas udara di Kota Tangerang Selatan, Banten,
Wali Kota Tangerang Selatan Benyamin Davnie Kamis siang menyatakan
Jika jajarannya sudah mengambil langkah-langkah yang diperlukan.
Menurutnya, kualitas udara yang buruk.
Disebabkan oleh sejumlah faktor, di antaranya asap kendaraan.
Dari jumlah kendaraan yang meningkat di Kota Tangerang Selatan.
Selain itu, masih terdapat masyarakat yang membakar sampah rumah tangga.
Yang turut andil mempengaruhi kualitas udara.
Kemudian langkah-langkah yang kami lakukan adalah dengan melakukan.
Pemeriksaan gas emisi, gas buang dari kendaraan bermotor di Kota Tangerang Selatan.
Kemudian juga kita lakukan penanaman pohon-pohon pelindung di Kota Tangerang Selatan.
Pemkot Tangsel juga sudah menempatkan alat pengukur kualitas udara.
Di 12 titik pantau yang dilakukan secara terus-menerus.
Selain itu, edukasi juga terus diberikan kepada masyarakat.
Akan pentingnya udara bersih yang sangat dibutuhkan warga.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Pada Kamis petang kemarin, Jakarta masuk dalam 10 besar kota paling berpolusi di dunia.
Data itu terpantau dari pengukuran kualitas udara secara langsung.
Oleh IQAir, sebuah perusahaan asal Swiss yang mengoperasikan platform informasi kualitas udara real time terbesar di dunia.
Kita simak bersama, ini dia.
Dalam grafis Anda bisa lihat bahwa Jakarta ada di urutan nomor 5 kota paling berpolusi di dunia.
Di atas ibu kota Jakarta ini ada Dubai, Uni Emirat Arab, Lahore Pakistan, Doha Qatar, dan Dhaka Bangladesh.
Status warna kualitas udara Jakarta berwarna oranye.
Dengan angka indeks 126, artinya kualitas udara yang tidak sehat bagi kelompok sensitif.
Lebih lanjut pada Jumat pagi, tepatnya pada pukul 7 pagi,
Polusi particulate matter 2,5 udara di Jakarta tercatat 21 kali lipat melampaui pedoman aman dari Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO.
Sejak pukul 20.
Hari tadi, bahkan tingkat kualitas udara masuk di kategori merah atau tidak sehat.
Dalam data pemantau kualitas udara,
Nafas nyaris seluruh wilayah Jakarta diwarnai zona merah pada pagi ini.
Namun ada 5 wilayah teratas peringkat zona merah di Jakarta.
Pertama di Wiku PG, kedua di Kebonjeruk, ketiga di Grand Melia Jakarta, keempat di Layar Permai PIK, dan yang terakhir di AHP Capital Place.